Terima kasih Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Memperingati 1 Muharram, warga desa Banjardowo Jombang memiliki tradisi unik yakni Pesta Dawet.
Dalam tradisi ini ratusan warga membuat dawet secara bersamaan yang selanjutnya dibagikan kepada seluruh warga.
Hanya dalam hitungan menit, 5.000 gelas dawet ludes diserbu warga.
Beginilah kemeriahan Pesta Dawet yang digelar oleh warga desa Banjardowo, Kecamatan Jombang Kota, Jombang.
Seluruh warga, baik dewasa maupun anak-anak, memadati jalan desa untuk menyerbu dawet yang disediakan panitia.
Hanya dalam hitungan menit, 5.000 dawet yang disediakan ludes diserbu warga.
Terlebih, dawet warga Banjardowo ini terkenal memiliki rasa yang khas sehingga membuat warga ketagihan.
Warga pun rela berdesak-desakan hanya untuk sekedar mendapatkan dawet ini.
Berapa ini tadi? Berapa ini tadi? Dapat 4.
Porsi ternyata. 2, 3, 4. Kenapa tertarik Pesta Dawet? Sesuai porsi saya. Seru, seru.
Selain untuk memperingati satu Muharram, tradisi Pesta Dawet ini juga untuk mengenalkan pada masyarakat bahwa Desa Banjardowo memiliki ikon desa yaitu dawet.
Buatan warga sendiri atau gimana, Bu? Ya, jelas buatan warga sendiri.
Terus tujuannya apa ini, Bu, Pesta Dawet ini, Bu? Untuk memperingati hari

Sebelumnya, warga juga menggelar kenduri di pendopo desa sebagai ucapan rasa syukur atas berkah yang selama ini diperoleh warga.